Jadi pastinya kemarin saya udah nonton videonya yang
Video akad pembelian burung merpati ini viral di media sosial.
I think in the future harus disarankan itu ya.
Dan bagi anak-anak, selain untuk mengukur kemampuan mengikuti lomba, juga dapat membantu orang tua.